Tolong! Tolong! Tolong!
Jangan ikut campur.
Bagaimana keadaan kalian setelah lama aku tinggalkan?
Apa maksud Mak Lampir?
Kami selalu bersama Yai Mak Lampir.
Mak Lampir tidak pernah meninggalkan kami sedikit pun.
Kalian sudah dikelabui musuh, tapi masih saja belum sadar.
Di sinilah Tuan akan belajar.
Harimau itu sudah terluka.
Tangkap harimau terkutuk itu.
Kabur ke mana harimau itu?
Awas kalau tertangkap.
Bakalan aku cabutin giginya.
Sampai menjadi harimau.
Ke mana ya anak itu?
Sudah malam seperti ini belum pulang juga.
Bumi, di mana kamu, nak?